Artis Gisel Anastasia hari ini memenuhi panggilan Polda Metro Jaya untuk diperiksa atas kasus video asusila yang melibatkannya.
Gisel tiba pukul 9 pagi, datang 1 jam lebih awal dari jadwal pemeriksaan.
Sebelum menjalani pemeriksaan, Gisel dites kesehatannya terlebih dahulu.
Sesuai protokol kesehatan COVID-19 dari hasil swab tes antigen yang dilakukan.
Giselle diketahui negatif COVID-19 sehingga dapat melanjutkan proses pemeriksaan.
Adapun pemeriksaan Gisel untuk melengkapi berkas perkara kasus video asusila yang menjeratnya.
Adapun Gisel akan diperiksa di Subdirektorat Siber Direktorat Reserse Kriminal Khusus dan didampingi oleh penasihat hukumnya.
kepala pemeriksaan pemeriksaan jaya giselle dan giselle berkata bahwa mereka tidak akan melakukan proses pemeriksaan